Halo, Assalamualaikum Za. Ada apaan?
Mir, tolong bilang ke Pak Al, mobil ini mendadak rusak. Elektriknya nggak menyala, mesti dibenerin.
Kayaknya Bu Rosa pulangnya naik taksi aja, Mir. Soalnya saya mau beresin mobil dulu.
Oh gitu ya. Yaudah deh, sampein ke Pak Bos ya.
Pak Bos, tadi Riza nelfon saya, katanya mobil yang buat jemput Bu Bos.
Karena sekarang Andin udah gak ada. Peraturan itu kan gugur dengan sendirinya.
Waktu aja untuk bisa lebih bersama Rena.
Ya memang Andin udah gak ada no sekarang.
Tapi peraturan itu harus tetap dijalankan.
Karena bagaimanapun juga.
Anaknya Andin adalah anak saya.
Dan masih ada saya di sini, kecuali saya sudah meninggal juga.
Sebenarnya saya nggak pernah berharap lebih.
Tapi karena sekarang Andin udah gak ada.
Sebagai ayah kandungnya, saya sangat berharap.
Tidak perlu izin untuk ketemu dengan Rena.
Pak.
Waktu yang lebih dengan Rena, bisa mengakrabkan diri lagi dengan Rena.
Karena apa pun itu.
Saya juga harus mempersiapkan diri.
Untuk kedatangan.

ada pagan berkata kaca

itu namanya fungsi rhaen

hé mama gitu
ini udah waktu yang zamhe
ini begini doang

Tapi saya ingin satu hari nanti ada waktu untuk berbagi soal itu.
Benar dugaan saya.
Nino masih merencanakan hal ini.
Kenapa, Nak?
Aku gak mau, aku mau tinggal sama Papa Al.
Duh, gue pakai telat lagi nyamperin Rena.
Rena udah keburu denger obrolannya Pak Bos sama Pak Nino.
Kamu jangan dengerin itu.
Itu orang tua kan lagi pada ngobrol, nggak boleh.
Denger, yuk kita lanjut makan lagi ya.
Menurut saya, dengan semua kelakuan dan tindakan Anda dulu.
Terhadap Andin dan Rena.
Itu sudah sangat menggugurkan hak hak Anda.
Saya.
Gak akan memisahkan atau.
Membatasi waktu Anda untuk Rena.
Tapi ada peraturan di sini.
Dan sepertinya Anda lupa dengan peraturan-peraturan yang sudah.
Anda, saya, dan Andi buat dulu.
Bahkan dulu Anda dan saya juga punya peraturan hitam di atas putih, bukan?
Dan tidak pernah saya permasalahkan di hukum.
Gak usah berpikiran.
Kemarin-kemarin ini saya membantu Anda untuk invest di perusahaan Anda.
Terus Anda jadi merasa.
Banyak berhutang budi terhadap saya.
Ya meskipun nggak jadi.
Tapi kita nggak tahu ke depannya seperti apa nanti.
Apakah Anda mau minta bantuan lagi ke saya?
Nggak usah dipikirin itu masalah berbeda.
Saya bukan manusia yang egois.
Saya tahu bagaimanapun Anda adalah ayah kandung Rena.
Tapi ketika Rena membutuhkan kasih sayang orang tua.
Aku.
saya yang ada disitu
Saya yang ada di situ.
saya yang ada disitu
Rena baru keluar dari rumah sakit.
Dibawa sama Andin ke penjara.
Di.
Sama Elsa dibuang ke panti.

Saya yang ikut membesarkan.
saya yang asuh
saya yang ikut membesarkan nisa
saya yang asuh
saya yang asuh
Kalau kita perdebatkan masa lalu.
Saya cuma berharap.
Karena sekarang gak ada Andin.
tolong jangan batasi waktu saya dengan rena
Tolong jangan batasi waktu saya dengan Rena.
saya gak minta yang lain
Saya nggak minta yang lain.
Saya tidak akan membatasi waktu Anda dengan Rena.
Her.
Asalkan izin, itu yang pertama.
Yang kedua untuk pertimbangan masalah suatu hari entah kapan Rena untuk tinggal bersama Anda.
Untuk sekarang saya tidak akan bisa memberikan izin.
Kalau gitu saya permisi.
Gimana? Semuanya aman?
Tenang aja, Bu, semuanya aman.
Ini harddisk yang Ibu mau.
Gak ada yang tahu kan kamu ambil ini?
Al dan anak buahnya juga.
Semuanya nggak ada yang tahu, Bu.
Kalau begitu saya permisi ya, Bu.
Kalau dari CCTV ini kelihatan mobil aku.
Aku harus menghapus file ini.
Dan aku harus menyembunyikan mobil ini secepatnya.
Kok papa belum pulang juga?
Coba sekarang kamu doa.
Tuh, Papa udah pulang.
Aku ada kabar baik.
Kabar baik apaan?
Udah kerja di bengkel.
Eh, Papa udah kerja sekarang.
Udah kerja.
Kalau papa nanti gajian, kamu mau mainan apa?
Mau mainan kereta api.
Apa beli beli.
Beli, beli, beli, beli semuanya.
Dibeli buat kamu.
Kok bau bau bengkel ini?
Gue mau mandi dulu.
Papa mandi dulu ya.
Mandi dulu.
Katanya bau, malah cium-cium ya nak ya.
Papa udah dapat kerjaan.
Ya, apaan, kamu ngeliat apa sih?
Oh, ini yang tadi Papa bawa.
Yuda.
Satria.
Aku bobo.
Sayang, sama-sama. Papa.
Seneng bisa nemenin.
Ini terus setiap hari.
Jadi jangan pernah tinggalin papa ya.
Papa banyak sedihnya.
Aku kan pengen lihat papa.
Papa juga pengen lihat.
Pengen lihat semua orang ceria.
Nanti kita bisa ceria lagi ya.
Kenapa kamu memalsukan identitas kamu?
Ayo jawab.
Kita duduk dulu ya.
Udah lah Mas, nggak perlu dulu.
Sekarang kamu jelaskan sama aku.
Kenapa kamu memalsukan identitas kamu?
Sebenarnya apa yang kamu sembunyikan dari aku, Mas?
Terpaksa aku harus cerita ke Nina.
Karena kalau enggak,
Dia bakal nanya-nanya terus.
Aku takut ditangkap polisi.
Ya, aku takut ditangkap polisi.
Memangnya kamu ngelakuin apa sih, Mas?
Sampai kamu takut ditangkap polisi?
Nena, kamu dengerin aku dulu.
Kamu inget gak waktu malam itu yang aku bilang
Aku dapat kerjaan dari temen.
Malamnya aku ngerampok.
Tapi jujur, sebenarnya aku nggak mau.
Aku udah nolak, tapi teman-teman aku maksa.
Penghuni rumahnya datang.
Menutup wajahku di.
Aku takut ditangkap polisi, Nina.
Beneran aku nggak bawa apa-apa dari rumah itu.
Iya. Kamu benar-benar keterlaluan, Mas.
kamu bener bener ketahuan lu mas
Aku pikir kamu tuh sudah berubah.
Hey.
Aku kan udah bilang sama kamu.
Aku mau berubah.
Makanya aku tinggalin tempat itu.
Aku tinggal lingkungan aku.
Yang lama aku pindah ke Jakarta.
Karena gue juga.
Gak mau polisi cari aku.
Aku takut mereka lapor polisi.
Karena mereka udah tahu muka aku, Nina.
Aku emang sengaja pindah ke sini.
Aku janji, aku akan berubah.
Dan aku menjadi.
Orang yang baik.
Maafin aku ya, aku udah bohong sama kamu.
Tapi aku terpaksa.
Aku nggak mau.
Abizar punya ayah seorang penjahat yang pernah masuk penjara.
Aku gak mau.
Tolong banget jaga identitas aku.
Dan aku juga mohon sama kamu.
Rubah KTP kamu.
Nanti aku ngerubahinnya.
Jangan sampai ada yang tahu siapa aku.
Semua ini demi kamu.
Dan juga demi Abizar.
Ya, oke. Makasih ya, Sus.
Mama di sana?
Gimana kondisi mama? Ya sebenarnya kondisi Tante Rosa baik-baik aja sih, Al.
Psikisnya agak sedikit terganggu.
Tadi Tante Rosa cerita sama aku.
Dan dia tuh kayaknya.
Kalau dia itu ketemu sama.
Ini udah yang kedua kali berarti.
Mama bekerja terus.
Iya, aku paham, Al.
Tante Rosa telepon aku terus ngajakin ketemuan.
Dokter Andi kan sibuk.
Tapi ini aku udah urusin pendaftarannya kok.
Sebentar lagi juga kita masuk ke dalam.
Bantu mama, ya.
Saya juga nggak paham.
Kenapa mama kembali begini lagi?
Kedukaan yang berlarut-larut kali ya.
Ya udah, kamu tenang aja ya.
Insya Allah setelah ini.
Tante Rosa akan jauh lebih baik.
Aku bakal jagain Tante Rosa.
Udah lebih tenang. Thank you ya.
Tante cuma butuh teman cerita aja sih.
Tapi bener deh.
Tante tuh yakin.
He's really look like Roy. Look.
Gak dibuang sama sekali.
Mas Al, ini Kiki bikinin wedang jahe biar badannya.
Mas Al enakan ya.
Sama-sama, Mas. Halo, assalamualaikum, Ja.
Mobil ini mendadak rusak.
Elektriknya nggak menyala.
Mesti dibenerin. Kayaknya Bu.
Rosa pulangnya naik taksi aja, Mir. Soalnya saya mau beresin mobil dulu.
Oh gitu ya, yaudah deh.
Sampein ke Pak Bos ya.
Katanya mobil yang buat jemput.
Jadi nggak bisa jemput.
Gak mungkin naik taksi soalnya, Mir.
Kondisinya lagi begini soalnya.
Terus saya telepon Randy dulu ya.
Iya. Permisi Pak Bos.
Posisi kamu di mana? Saya mau minta tolong.
Saya lagi di perjalanan, Pak.
Baru pulang dari kantor.
Bisa saya bantu, Pak? Oke, Ren, saya minta tolong kamu jemput mama saya di rumah sakit ya.
Harusnya tuh Riza yang jemput mama.
Cuman ternyata mobilnya lagi trouble.
Jadi Riza harus benerin dulu.
Yang naik taksi.
Baik, Pak, nanti saya akan jemput.
Saya chat alamatnya, ya.
Bu Rosa kenapa ya?
Kasian Pak.
beliau pikirkan saat ini
di dalam sabuk ini
Yang.
Mbak pengen.
Apa yang gue rasain kan.
Setelah kepergian lo.
Rasanya dunia berubah.
Jadi terasa sepi.
Gue seolah kehilangan panutan hidup.
Gak tahu apa yang harus gue lakukan sekarang.
Selama ini lo yang selalu ngajarin gue.
Meskipun lebih sering gue gak mau diarahkan.
Gak ada lo lagi yang bisa gue tanya dan gue repotin, Mbak.
Mungkin semua orang bisa ikhlas atas kepergian lo.
nih pundi dia
Sa.

Ingat Andin ya? Hmm?
Andin.

prerna buat acoh
Mama yakin kita semua pasti.
Sering sekali memikirkan Andin.
Karena kita sayang semua sama dia kan.
Doain Andin ya.
Biar Andin selalu tenang di sana.
Ini hadiah dari Andin.
Mama boleh.

Permisi.
Kamu kok ke sini?
Iya, saya diminta Pak Al untuk jemput Bu Rosa ke sini.
Ya, Tante Rosa masih di dalam, Ren.
Masih konsultasi. Tapi ya semoga aja nggak lama lagi udah selesai.
Ada cerita apa lagi nih?
Saya sudah dua kali ketemu.
Dan saya sudah menerima kalau Roy itu.
Sudah lama sekali.
Bayangan itu kembali muncul.
Ya, pertemuan itu membuat saya.
Ya mungkin ini juga.
Kami sekeluarga baru tinggal sama Andin.
Jadi rasa sedih itu menjadi.
Terus muncullah si orang yang mirip sekali sama Roy itu.
Perasaan saya dan pikiran saya menjadi.
Sangat terganggu, Dok.
Setiap kali saya ketemu.
Saya tidak sendiri.
Ada orang-orang di sekitar saya.
Seperti nggak lihat.
seperti hanya saya saja yang melihat
It me being hallucinate?
Memang saya melihat beneran.
Karena Al juga bilang ke saya bahwa.
Lagi banyak pikiran.
Ini itu segala macem.
Halusinasinya kembali lagi.
itu tidak menghalusinasi dok

Saya benar-benar melihat orang ini, dok.
Kalau saya kira sih.
Orang yang Ibu lihat itu nyata.
Tapi memang dari.
Gestur dan segala macamnya.
Sedang nggak stabil.
Saya pun merasa gitu.
Tekanan yang bertubi-tubi.
Beberapa kali lagi.
Supaya bisa menstabilkan kejiwaannya.
Itu juga kali mungkin.
Karena saya masih terpukul ya.
Dengan kepergian Andin.
Dan saya juga.
Sedih sekali melihat.
Al yang sangat terpukul.
Askara juga.
Your.
Untuk kita sesi pertemuan selanjutnya.
Mungkin beberapa kali ya.
Dan saya nggak boleh jatuh lagi.
Saya harus kuat untuk anak saya Al.
Dia yang butuh.
Butuh kekuatan dari saya.
Karena dia yang lebih hancur sekarang.